Verdi Sambo datang, di CCTV tersebut terlihat bahwa Joshua masih hidup pada saat Verdi Sambo datang.
Untuk hal lain karena ini masuk di penyidikan, tentu kami tidak akan buka.